Kita masak ikan, enak banget nih pagi-pagi gini ya, kita masak ikannya gampang ditumis, dikasih sedikit.
Saus Chinese, ada hoisin sauce, ada kecap asin, terus ada saus tiram. Wow, luar biasa, sedikit bok choy.
Mau tahu kayak apa? Gampang banget, langsung aja kita buat di sini.
Saya pakai ikat kakap ataupun kerapu. Saya pakai kerapu di sini. Saya potong kotak-kotak.
Kasih lada. Baru kita kasih garam.
Terus habis itu kita tumis sedikit sampai dia berwarna. Kita cari warnanya, color di sini.
Baru kita angkat lagi.
Berikutnya tinggal kita siapin bawang putih di sini.
Paprika kita pakai setengahnya aja.
Ikan kalau lagi disir seperti ini, kita tumis, dia akan lengket. Berarti belum bisa dibalik. Tapi kalau
Udah bisa dibalik ikannya, udah gampang dibaliknya, berarti ikannya udah matang di bagian sisi yang
Lain. Nah, kayak gini gampang dibalik sih, dia nggak bakal hancurin kulitnya.
Bagus ya, warnanya golden brown di sampingnya.
Iris tipis-tipis seperti ini. Udah siap, tinggal kita angkat aja seperti ini ya.
Kita pakai lagi wajannya, biarin aja karena di sini ada kaldu dari ikannya. Kita kasih sedikit lagi.
Siapin bakcoy. Kita masukin paprika di sini.
Kita irisin jamur shiitake.
Kita masukin bakcoy.
Kecap asin, ya. Kita masukin di sini kecap asin.

ini tinggal kita aduk aja
Jangan lama-lama karena kita mau kasih kuah juga di sini.
Lagi-lagi saya akan menggunakan di sini yang namanya ginger ale.
Minuman-minuman yang berkarbonasi ini cocok banget untuk bisa bikin seperti ikan, ayam, bebek.
Yang ada rasanya.
Udah siap dihidangin.
Sebagian kita masukin ya ikannya.
Sebagiannya lagi jangan.
Ini dia ikan dengan hoisin sauce.